Kita beralih ke informasi berikut, Dinas Perhubungan DKI Jakarta mulai mensosialisasikan sistem ganjil genap yang diperluas di 16 jalur arteri di Jakarta.
Sosialisasi dilakukan dengan membagikan selebaran kepada pengendara.
Petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta melakukan sosialisasi perluasan sistem ganjil genap di Jalan Pemuda Rawamangun, Jumat pagi.
Sosialisasi perluasan ganjil genap di 16 jalan di ibu kota akan berlangsung hingga 12 Agustus dan dilanjutkan dengan uji coba perluasan ganjil genap hingga 6 September.
Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengatakan, pada masa sosialisasi ini, arus lalu lintas di Jalan Pramuka pada jam-jam sibuk lebih lancar.
Berdasarkan pengamatan kami, terlihat bahwa di beberapa ruas jalan itu mulai berkurang jumlah volume lalu lintasnya.
Barangkali masyarakat terinformasi bahwa untuk kawasan tersebut kena ganjil genap.
Sementara itu, Kepala Suku Dinas Perhubungan Jakarta Timur mengatakan,
Dinas Perhubungan akan melakukan pengalihan arus lalu lintas dari Jalan Pemuda ke Jalan Balap Sepeda, Jalan Perintis Kemerdekaan, dan Jalan Letjen Suprapto.
Kita masa sosialisasi mulai tanggal 7 Agustus sampai dengan 8 September.
Jika Bapak Ibu sudah terlanjur masuk, maka itu belum mendapatkan sanksi.
Tapi akan dialihkan melalui jalan-jalan yang keluar dari Jalan Pemuda Pramuka.
Setelah sosialisasi dan uji coba, polisi akan memberikan bukti pelanggaran atau tilang kepada pengendara yang melanggar mulai 9 September.
Sementara itu, Dinas Perhubungan juga akan menambah moda transportasi umum di 25 jalan yang terkena sistem ganjil genap.